Polda Metro Jaya akan memanggil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan meminta keterangan terkait penutupan jalan di Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Pemeriksaan sejumlah saksi dan pelapor akan mulai dilakukan.
Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Adi Derian Jaya Marta mengatakan setelah memanggil pelapor serta saksi,
Pihaknya masih akan menunggu surat perintah penyelidikan terhadap Gubernur Anies Baswedan.
Sebelumnya, Sekretaris Jenderal Cyber Indonesia Jack Boyd Lapian melaporkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ke Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu atau SPKT Polda Metro Jaya pada 22 Februari yang lalu.
Jack melaporkan Gubernur DKI Jakarta terkait kebijakan Pemprov DKI yang menutup Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Jack menilai kebijakan Gubernur Anies mengarah pada dugaan tindak pidana.
Sebab saat merealisasikan penutupan jalan di depan stasiun Tanah Abang,
Anies menjamin trotoar di sepanjang wilayah Tanah Abang sepenuhnya diperuntukkan bagi pejalan kaki.
Tetapi ternyata banyak pedagang yang berjualan di lokasi tersebut.
Penyiapan tenda untuk pedagang. Yang terjadi, penyidik akan melakukan proses penyelidikan.
Mengambil keterangan dan mencari sumber.
Baik itu pihak-pihak yang berkaitan dengan.